Nikah sama lo kan? Kak, gak mungkin dong Mas Jaka tuh sejahat itu.
Pasti Murti yang godain Mas Jaka.
Kak Gavin tuh sadar dong, Kak.
Itu lebih jahat daripada serigala berbulu domba.

Bener, Mas. Ini semua ulahnya Murti.
Mas Gavin jangan langsung percaya dong.
Itu sok-sokan jadi korban.
Padahal ini semua gara-gara dia. Kak, dengerin dong, Kak.
Mas Gavin tahu ya.
Bang Jaka itu pernah ditinggalin di hari pernikahannya sama Murti.
Apa itu semua gak cukup? Hah?
Seperti apa watak perempuan ini, Mas?
Dulu Jaka pernah membakar rumah saya, Pak, di kampung.
Ibu saya meninggal.
Saya terpisah dari anak-anak saya.
Drama banget sih.
Aku percaya sama kamu.

sial gagal semua rencana gue
Gila ya, si Kak Gavin tuh keterlaluan banget.
Masa dia tadi lebih belain si Murti coba daripada sama aku, adiknya sendiri.
Udah sabar, kamu gak bisa nyalahin kakak kamu.
Pasti Murti itu udah cuci otak kakak kamu.
Sampai kakak kamu itu belain Murti mati-matian.
Tapi tetep aja Yul, aku gak bisa terima.
Ini sih aku harus kasih tahu mama.
Mana mau sih aku punya ipar kayak si Murti.
Bu Retno pasti akan semakin benci sama kamu.